Lagi sama bapakku. Lalu tadi tiba-tiba Nyonya bilang kalau Nyonya ketemu sama bapak.
Dan Bapak mau melakukan kejahatan lagi.
Bapak memeras Nyonya Helga lagi.
Nyonya bilang Nyonya ketemu Bapak di sekitar sini.
Makanya aku ke sini untuk nyari Bapak.
Tapi aku gak ketemu sama Bapak.
Gue gak nyangka ya.
Ternyata pengalaman hidup lo pahit juga ya.
Gue dari kecil selalu hidup enak.
Gue salut banget ya.
Saya bukannya nggak kasihan sama kamu.
Tapi I lebih kasihan sama anak I.
Dan anak I yang harus I pikirkan.
Kenapa kamu tetap ngotot berhubungan sama anak saya sih?
Tinggalin dia dengan baik-baik.
Kalau kamu sampai meninggal nanti.
Kamu tega melihat itu?
Kamu tega melihat anak saya hancur.
Karena ditinggalin sama kamu.
Saya tahu, Tante.
Tanpa tante ngomong seperti itu.
Saya juga udah tahu.
Saya nggak akan maksa anak saya untuk pulang hari ini.

Karena percuma saya nggak akan bisa bicara sama dia.
Dia terlalu mencintai kamu.
Tapi itulah saya minta sama kamu secara baik-baik.
Saya seorang ibu.
Tinggalin dia dengan baik-baik.
Kasih anak I kesempatan.
Untuk mencari wanita yang sehat.
Yang bisa mendampingi dia.
Untuk puluhan tahun ke depan.
Bukan seperti
Mama ngapain di sini?
Erwin darling, I miss you, baby.
Gak diapa-apain.
Mama pasti ngomong yang macam-macam sama Anggrek ya? Mam,
Mama mendingan pergi dari sini, Ma. Aku
Aku nggak mau ngeliat mama di sini lagi.
Mama pergi dari sini, Ma.
Itu kan mama kamu.
Udah waktunya pulang, semua orang kangen di rumah.
Terutama mama, rumah sepi.
Erwin, you keras kepala sekali, you.
Jadi you tetap pilih dia.
You tetap nggak mau pulang.
I marah tapi.
Ingat ya omongan ayah.
Erwin, you jaga diri you baik-baik.
Bener-bener sakit hati I.
Bener-bener deh, you bikin hati mama you berkeping-keping you.
Siapa yang ngegedein you sampai sekarang?
Hah? You nggak tahu perasaan seorang ibu, emak, and mama ya.
Sudah di sini, Nyonya.
Ya you nggak bikin salah apa-apa.
I pengen marahin you aja.
Soalnya tampang you itu seperti minta dimarahin.
Nyonya lagi ada masalah ya, Nyonya?
Ah, you sok tahu you.
Ayah nggak pernah ada masalah.
Maksud saya kalau memang Nyonya sedang ada masalah.
Nyonya mau marah-marah, boleh marahin saya kok, Nyonya.
Maksud you, I ini orang jahat?
Ngeselin you terus ya?
Ha, I marah-marahin you, I jahat, I. Ha.
I sebel sama you.
Kasian sekali Aini.
Anak orang juga benci I.
Semua orang benci.
I sebel sama you.
Sini aku yang potongin aja ya.
potong sedikit di sebelah sini
nanti aku potong juga di sebelah sini dulu
nanti botak botak lagi
Bobogohan wae sia.
Apa sih, Nek?
Bobogohan artinya pacar.
Nek, baru jam 8, Nek.
Aduh, Nek, aku masih mau ngobrol sama Talita.
kenapa sih nek aku juga gak kemana mana kok
Kan di sini doang.
Kamu itu udah bagus diizinin sama nenek, cucu nenek pacaran sama kamu.
Sirik sama anak muda yang pacaran ya?
Ini gara-gara.
Kamu yang bikin gara-gara.
Nih, nenek jadi nggak bisa tenang.
Nenek mulai sekarang pokoknya harus belajar untuk baik sama Talita.
Karena aku sama Talita udah tunangan, Nek.
Alah, nenek bohong nih pasti.
Udah biasa banget selalu kayak gitu.
aduh jangan jangan beneran lagi kak
Kamu sih tadi pakai ngomong tunangan-tunangan segala.
Loh, waktu itu?
Waktu aku kasih cincin itu.
Soal tunangan kamu cuma ngasih cincin gitu aja.
Dari zaman jebot kalau orang kasih cincin yang asli.
Itu artinya udah mau tunangan, udah serius.
Dari zaman jebot sampai sekarang kalau orang mau tunangan itu.
Nggak cuma ngasih cincin gitu aja.
Ayo, kamu tuh gak connect ya otaknya ya.
Ya, udah kasih cincin ya artinya.
Ya kamu harusnya tahu dong.
Orang nenek pingsan begini.
Malah berantem sendiri.
Biarin Raka yang ngurusin nenek.
Orang segini pingsannya, dicuekin.
jalan jalan jalan
raka raka tenang
nenek udah bangun juga nek
Raka.
Lah kan
kok sepertinya lagi senang sekali ya non
Begini aja.
Keringat dingin asli nih.
Ini semua nih gara-gara anak I.
I jadi sakit.
Nyonya kok sampai selimutan begini, Nyonya?
I sakit bener.
You harus rawat I.
Jangan sampai I mati.
Sekarang you bikin air teh manis yang anget.
You ambilin, you kumpulin semua biar I minum.
Terus kalau sampai Talita and Bapak tanya, you bilang sama mereka kalau I sakit parah, I nggak bisa bangun.
I parah banget, ya.
I ada kemungkinan mesti diinfus.
Udah yuk keluar ya.
Keluar sekarang.
You lakuin semua yang I minta.
selesai ya keluar ya nyonya
Permisi ya, Nyonya.
Tumben you sekarang cepet ngertinya you.
I mesti sakit dulu baru you bisa ngerti rupanya.
Tinggalin dia dengan baik-baik.
Kalau kamu sampai meninggal nanti.
Kamu tega melihat itu?
Kamu tega melihat anak saya hancur karena ditinggalin sama kamu.
Tante emang benar.
Gak seharusnya aku egois.
Kepala aku pusing banget ya.
aku ga kenang dua
Anggrek? Anggrek, kamu kenapa, Anggrek?
Enggak, Win, aku nggak apa-apa kok. Aduh, Anggrek.
Anggrek. Enggak, aku cuma pusing sedikit. Anggrek.
aku cuma pusing sedikit
anggrek udah udah kamu jangan bangun dulu
Anggrek. Enggak, Wi. Anggrek.
Halo, selamat malam.
Ayah, ini aku ayah, Mas Erwin.
Mas Erwin, ya ampun, Mas ke mana aja?
Ayah, aku minta tolong, Ayah.
Nggak ada waktu ya. Aku di rumah sakit.
Anggrek masuk rumah sakit, penyakitnya kambuh lagi, dia pingsan.
Terus sekarang gimana?

Kamu tolong kasih tahu orang rumah ya.
aku nggak ada uang untuk perawatan
Ada apa ya?
Talita.
Ini barusan Mas Erwin itu nelfon Non.
Ya katanya Mbak Anggrek itu masuk rumah sakit, Non.
Mbak Anggrek itu pingsan, tapi Mas Erwin nggak punya uang untuk biaya perawatannya, Non.
Ya udah nggak.
Kita nggak punya cara lain.
Kita harus kasih tahu mama sama papa.